Kita awali dari informasi pertama, puluhan mahasiswa di Cirebon terlibat kericuhan saat berunjuk rasa di depan kantor DPRD setempat.
Mereka berusaha mendobrak pagar yang dijaga oleh polisi dan Satpol PP, serta membakar ban bekas.
Aksi ini dilakukan mahasiswa karena menolak penambahan zonasi galian C dan revisi RT/RW mengenai galian C di wilayah Cirebon.
Sejumlah petugas Dalmas Polres Cirebon ini terpaksa mendorong puluhan mahasiswa yang membakar ban bekas tepat di depan gerbang kantor DPRD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Namun sejumlah demonstran dari Forum Diskusi Mahasiswa ini berusaha menghalangi petugas untuk memadamkan api hingga nyaris terjadi bentrokan fisik.
Tak terima api dipadamkan petugas, mahasiswa kemudian berusaha mendorong pagar dan memaksa masuk ke dalam gedung dewan.
Aksi saling dorong ini terjadi beberapa kali hingga mengakibatkan besi gerbang rusak.
Aksi unjuk rasa dilakukan mahasiswa untuk menolak penambahan zonasi galian C dan meminta Dewan untuk mengkaji ulang revisi Perda RT RW mengenai galian C.
Mahasiswa menganggap dengan makin bertambahnya lokasi galian C dikhawatirkan akan berdampak pada lingkungan.
Setelah bernegosiasi dengan petugas kepolisian, puluhan mahasiswa ini kemudian diizinkan masuk gedung Dewan.
Untuk melakukan audiensi.
Jerry Komara, Cirebon.